Sudah 180 purnama kau bertapa di tempat ini.
Sudah saatnya kau menguji kesaktianmu.
Dan tunjukkan padaku sekarang.
Semoga saja Dewa Agung melindungi putraku dan mereka semua.
Kalau sampai terjadi apa-apa.
Dengan keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Aku tidak akan pernah memaafkan Raden Kian Santang.
Raka, kenapa kau jadi menyalahkan Kian Santang?
Apa salahnya, Raka?
Ini adalah salah Raden Kian Santang.
Dengarkan baik-baik, adikku.
Ini gara-gara Raden Kian Santang.
Raden Surawisesa menjadi ikut repot mencarinya.
Sudahlah, Raka, jangan berkata seperti itu lagi.
Lebih baik kita berdoa untuk keselamatan mereka semua.
Aku tidak sudi untuk mendoakan bocah gemblung itu.
Aku tidak sudi karena Raden Kian Santang putra dari Siliwangi bodoh itu.
Selalu saja menyusahkan Raden Surawisesa.
Beserta dirimu, adikku.
Raka, daripada kau terus menyalahkan orang lain.
Lebih baik kau cari saja putraku Surawisesa dan juga yang lainnya, Raka.
Aku tahu itu.
Tapi ini namanya impas buat diriku, Rai.
Imbas buat rakyat tercintamu.
Jadi aku ikut repot juga untuk mencari mereka.
Termasuk Raden Surawisesa.
Raka, aku mohon tolonglah aku, Raka.
Ini demi keponakanmu Surawisesa dan juga yang lainnya, Raka.
Aku mohon padamu.
Aku sangat mengkhawatirkan putraku Surawisesa.
Ini agar kamu tenang saja.
Tapi ingat, Rai.
Aku hanya mencari Raden Surawisesa.
Keponakan tercintaku, bukan Raden Kian Santang.
Beserta yang lainnya.
Kenapa Raka Amuk Marugul bicara seperti itu?
Biar bagaimanapun, Kian Santang adalah putraku.
Dan aku ingin dia dan yang lainnya kembali pulang dengan selamat.
paling membuat dato' mundur

Bagus.
Tidak perlu menghabisi kalian satu persatu.
Aku akan menghabisi kalian sekaligus.
Hawa dingin ini bisa membekukan kita.
Kita harus menyatukan kekuatan kita.
Untuk melawan gelombang salju ini.
Karena sebentar lagi.
Saudaramu akan binasa.
Kau benar-benar wanita yang jahat.
Aku tidak punya pilihan lain.
Aku akan menggunakan pedang Zulfikar.
Untuk menghentikan kejahatan.
kau akan memimpin kita
Siapa kau sebenarnya?
Kau punya pedang lumayan hebat.
Aku Kian Santang.
Putra Prabu Siliwangi.
Kerajaan Pajajaran.
Rupanya aku berhadapan dengan putra putri Siliwangi.
Meskipun ayahmu orang hebat.
Aku tidak takut melawan kalian. Dan ini
Menjadi suatu kehormatan untuk aku dapat menghabisimu.
Penjahat seperti ini memang tidak bisa diberi ampun.
Kamu menggunakan kekuatan untuk kejahatan.
Maka aku tidak akan tinggal diam.
Sudah 15 tahun kau bertapa di sini.
Kau mengakhiri tapamu dan turun gunung.
Bangunlah, Wangdi.
Sudah 180 purnama kau bertapa di tempat ini.
Sudah saatnya kau menguji kesaktianmu.
Dan tunjukkan padaku sekarang.
Mengapa kakiku tidak bisa menapak seperti ini?
Itu menandakan kau telah menguasai ajian sampar angin.
Itu artinya aku bisa berjalan tanpa menapak.
Dan bahkan kecepatanku melampaui kecepatan apa pun di bumi ini.
Dan tapamu selama 15
Tak akan ada yang sanggup bertapa di sini.
Apalagi di gunung es ini.
Dan tapamu selama 15 tahun.
Akan menjadikanmu manusia es yang sakti mandraguna.
Tunjukkan kesaktian barumu itu padaku.

Lebih baik sekarang kita gabungkan kekuatan kita.
alhamdulillah ya allah
Lebih baik sekarang kita menolong Rai Kian.
Aku harus segera menyelamatkan kedua kakakku.
Jika aku malah melanjutkan pertarungan.
Melawan Putri Nima.
Itu tidak akan mudah.
Sementara nyawa Raka Walang Sungsang.
Dan Yunda Rara Santang.
Harus segera diselamatkan.
Berhenti kau pengecut!
Jangan kau pikir kau bisa lolos.
Kian Santang.
Aku akan terus memburumu.
Dan menghabisimu dengan kedua tanganku.
Tubuh mereka sangat dingin.